Datang sendirian, makanya lu bawa backingan.
Gue gak pernah takut sama lo.
Lo gak takut, harusnya.
Lo datang sendirian, gak usah bawa teman-teman lo.
Aldino, lu denger ya.
Davin itu gak nyuruh.
Kalian belum ketemu anak IPA aja.
Udah pada berantem.
Gimana sih, santai aja.
Jangan pakai emosi, gimana ntar ketemu coba?
Tahu, kalian ini lupa.
Kalau di sini tuh banyak yang sakit.
Dibilang jangan berisik tuh jangan berisik.
Ini tuh rumah sakit. Aneh banget ya.
Pasien mengalami luka memar.
Di beberapa bagian.
Beruntung tidak mengalami luka dalam.
Tapi luka luarnya.
Butuh waktu cukup lama.
Untuk proses pemulihan.
makasih ya dok terima kasih di sini ya
Kasian banget Ardi.
Apa bener yang dibilang
Kamu jahat banget.
Aku juga gak bisa diem aja, Ra.
Setelah tahu kalau dia.
Dia udah nuker kado yang udah aku siapin buat kamu.
Berani-beraninya lo nuker kado gua.
Kalau mau bersaing tuh jangan jadi pengecut.
Michelle sama anak IPS sudah sampai di sini.
Ternyata anak IPS berani juga ya nyusulin ke rumah sakit.
Kita harus balas dendam.
Karena Davin udah bikin Ardi babak belur.
udah deh kalian jangan nonton sama masalah

jangan mikir perkara lain ah
Semoga aja Opa Davin gak sampai kenapa-napa juga.
Aduh, El ke mana sih ini?
Aku jadi khawatir nih.
Namek sama Riva juga gak bisa dihubungin.
Terus aku tanya siapa siapa?
Tapi kan Arin sama El itu satu kelas.
Harusnya sih tahun baru sama-sama kan ya.
Tapi males banget kalau aku harus ngubungin Bu Melda.
yaudah deh hubungin bu melda demi misal
Maaf Bu Melda mengganggu. Saya cuma mau tanya.
Anak-anak apakah udah pulang ya dari tadi malam?
Asking me?
Maaf, Bu, kan anak kita ini sekelas. Kali aja.
Tadi malam mereka ngerayain tahun baru bersama, Bu.
Makanya saya kepikiran buat telpon Bu Melda.
As you know ya, anak saya itu sudah pulang dari semalam.
Memangnya kamu pikir anak saya itu seperti anak kamu?
Tuh kan bener, harusnya aku tuh gak usah telepon Bu Melda.
Tapi El ke mana ya?
Kok sampai sekarang belum pulang?
Aduh, aku jadi kepikiran kan.
Eh, tunggu. Bentar. Ingat.
Jangan bikin keributan di sini.
Tujuan kita ke sini itu jengukin Ardi.
Dan lo tanggung jawab.
Lebih baik ale diam ya, kawan.
Tidak usah berkali-kali mengingatkan katorang.
Tentang apa yang ingin katorang lakukan.
Karena beta ini tidak akan tarima kalau warga negara IPA itu.
Dia menginjak-injak harga diri negara IPS.
Gue gak akan diem aja.
Kalau mereka ngambil kesempatan ini buat nginjek-nginjek kita semua.
Eh, lo gak usah gede kepala.
Gue gak ada niat buat belain lo.
Ya terserah ale. Beta juga tidak peduli kalau ale tidak jadi sahabat beta lagi.
Ya udah, mulai aja terus.
Ternyata selain perkara utang,
Cinta juga bisa bikin kawan jadi lawan ya.
Eh nona nih, stop bikin keadaan makin panas.
Aduh, kenapa pada berantem sih, astaga.
Bisa gak sih woles aja?
udah lah ya

Oh, ternyata datangnya rame-rame gini.
Eh, Vin, lo pasti takut kan datang sendirian? Makanya lo bawa backingan.
Lo bilang apa? Takut? Gue gak pernah takut sama lo, Aldino.
Kalau lo gak takut, harusnya lo datang sendirian.
Gak usah bawa temen-temen lo.
Eh Aldino, lu denger ya.
Davin itu gak nyuruh kita buat ke sini.
Tapi kita yang inisiatif buat datang ke sini.
Karena katorang ini tahu.
Kamorang warga negara IPA itu sukanya main keroyokan.
Makanya beta itu tidak suka dan beta tidak mau.
Kamorang itu keroyok beta punya.
Kau. Eh, kalian semua tuh ngaca, ya.
Udah jelas-jelas Davin yang pukulin Aris sampai babak belur.
Bahkan sampai masuk rumah sakit.
Itu karena temen lo yang licik.
nggak usah pake

Kalian tuh bisa gak sih?
Gak usah bikin masalah itu makin runyam.
Ini tuh rumah sakit ya.
Al, ketua OSIS kan?
Bisa nggak usah jadi kompor nggak?
Sel, tempat aku harus jadi kompor pun.
Hubungan antara anak IPA dan anak IPS.
Kita ngobrol di luar rumah sakit.
Kalau di sini pasien bakal keganggu sama kita.
Masa ibunya Michelle tuh calling mami?
Aduh, gak jelas banget ya.
Masa dia pikir kamu juga bakal gak pulang semalaman keluyuran?
Aduh, gak banget.
Kamu tuh kok tidurnya lelap banget sih, baby?
Aduh, jangan-jangan dia nggak pulang lagi semalam.
Bisa diem gak sih? Ya ampun, berisik banget dari tadi.
Nangis. Ih, kayak anak kecil tau gak? Lebay banget sih lo, alay, caper. Oh, mau dilihat cowok-cowok yang nangis.
Biar dibujuk-bujuk. Bye lu. Cengeng. Lagian siapa yang nangis, Ain?
Aduh, mampus gue. Saya dipanggil.
Oke, jadi gue ngajak anak IPS ke sini supaya mereka bisa mempertanggungjawabkan atas apa.
Yang terjadi sama Ardi. Jadi gue harap kalian anak-anak IPA nggak perlu memperpanjang masalah ini ya.
Sel, kamu tuh gak perlu jadi jubirnya anak IPS.
Yalah Shell, lo kan anak IPA. Ngapain lo belain mereka?
Sel, lo gak pantas bareng mereka.

menyelesaikan masalah bukan mencari ribut oke jadilah gak usah nyari nyari masalah
Michelle udah ngebahas kalau kita ke sini, kita niatnya baik-baik mau menyelesaikan masalah, bukan mau nyari ribut, oke? Jadi lo nggak usah nyari-nyari masalah.
Jadi sekarang anak tukaran kayak lo mau sok jadi pemimpin gitu? Iya. Dan lo semua gitu mau dipimpin sama orang yang gak tau apa-apa kayak dia? Iya.
Cemen banget lo semua.